Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan pagi hari ini.
Kita lihat seperti apa rupiah.
Nilai rupiah memang sebenarnya sejumlah analis mengatakan akan menguat terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan Jumat.
Penyokong utama kalau kita mereview seperti apa kemungkinan dolar akan sedikit melemah terhadap rupiah.
Sayangnya dibuka rupiah justru jatuh adalah perdagangan akhir pekan ini biasanya dipengaruhi oleh kenaikan suku bunga Bank Indonesia pada Kamis siang.
Rupiah diperkirakan akan rebound.
Nah, salah satu yang kenapa rebound dan juga kenapa turun karena pasti ada aksi profit taking.
Basis point BPS melebihi perkiraan pasar sebesar 25 basis point.
Sementara di sisi lain dolar Amerika Serikat agak jenuh atau overbought dan rentan koreksi.
Keputusan tersebut merupakan langkah preemptif dan forward looking BI dalam merespon kenaikan inflasi domestik yang dipengaruhi oleh kenaikan harga bahan bakar minyak atau BBM.
Kebijakan ini juga diambil untuk menjaga stabilitas rupiah di tengah sentimen global dari normalisasi suku bunga acuan The Fed di tahun ini yang lebih agresif dari perkiraan semula.
Kita lalu melihat seperti apa pembukaan indeks harga saham gabungan pagi hari ini.
Sepertinya juga terkoreksi seperti rupiah ya.
IHSG kalau dibandingkan dengan bursa global memang masih cukup baik.
Merespon dari Federal Open Market Committee atau FOMC dengan aksi jual.
Meski BI sudah menaikkan suku bunga di atas perkiraan pasar.
Tetapi sejauh ini pasar domestik masih merespon secara positif.
investor asing yang masuk juga menjaga suku bunga
Menjadi penopang penguatan IHSG hari ini.
Net buy asing cukup besar sebesar 800-an miliar.
Selain itu juga pasar mengantisipasi kenaikan suku bunga lain.
Laju IHSG juga tidak lepas dari efek lonjakan harga komoditas global.
Terutama harga batubara yang kembali mendekati area tertingginya.
Hal ini merupakan dorongan bagi saham sektor energi yang pada hari ini pastinya juga akan menjadi leader dalam perdagangan sepanjang Jumat jelang akhir pekan ini.
Selanjutnya kita lihat bagaimana opening bursa saham.
Asia Pasifik pada Jumat waktu Indonesia. Di belakang saya hanya Shanghai yang positif di.
Sementara Nikkei, Hang Seng, Kospi semua terkoreksi.
Ada apa kalau kita lihat?
Nah, ini salah satunya adalah Bank Sentral Jepang diperkirakan mempertahankan suku bunga pada tingkat yang sangat rendah.
Dan mempertahankan kebijakan kontrol kurva imbal hasil yang bertujuan untuk menjaga imbal hasil obligasi pemerintah Jepang.

Sementara dari negeri ginseng Korea kalau kita lihat Kospi dan juga melemah.
Sayangnya tetap pada laju lambat sejak September 2021 lalu. Selanjutnya kita lihat bagaimana penutupan bursa saham Eropa pada pagi waktu Indonesia.
Saham Eropa ditutup lebih rendah pada Kamis.
Karena investor kalau kita bicara mereka masih mencerna berita dari Federal Reserve Amerika Serikat, Bank Sentral Swiss, serta Bank of England.
Karena mereka memilih untuk menaikkan suku bunga.
Sementara itu, Swiss National Bank pada hari Kamis menaikkan suku bunga acuan.
Sebuah pergeseran yang mengakhiri era suku bunga negatif di Bank Eropa atau Bank of England juga yang ternyata menaikkan suku bunga.
Kenaikan ketujuh berturut-turut dengan kenaikan 50 basis point.
Sementara nilai mata uang Inggris pounds jatuh ke level terendah terhadap dolar.
Mencapai 1,125 US dollar per pound sterling.
Serta pernyataan Bank of England bahwa negara itu kemungkinan sudah dalam resesi.
Seperti bukan isapan jempol semata.
Kemudian kita penutupan bursa saham Amerika.
Serikat yang ditutup pagi tadi waktu Indonesia.
Sepertinya memang The Fed memberikan efek domino ke semua bursa.
Indeks saham Wall Street memang ditutup melemah pada akhir perdagangan Kamis.
Setelah investor bereaksi terhadap langkah agresif terbaru dari The Fed dalam mengendalikan inflasi.
Imbasnya terjadi aksi jual saham saham pertumbuhan dan saham teknologi.
Dipimpin oleh penurunan saham konsumen.
Kalau saham teknologi yang menarik adalah pertumbuhan big cap seperti Amazon.com Inc.
Proyeksi pertumbuhan ekonomi dari Bank Sentral juga menarik.
2023 mendatang.